Abdul, pijitin kaki bagian kiri.
Dan Didi pijitin kaki bagian kanan.
Aduh, bau banget. Wait, wait, it's impossible.
Barbie itu kentutnya nggak ada yang bau.
Kalian pasti hidungnya salah nyium.
Cepetan, tapi be careful ya.
Pelan-pelan lo naruhnya.
Rangga, kenapa sih masih sakit?
Padahal aku udah minum obatnya.
Minum obatnya juga baru.
Belum bereaksi kali.
Tapi aku kesakitan lagi.
Untuk apa ada obat kalau obat nggak langsung nyembuhin?
Sekarang udah siang banget.
Aku harus nyari Opi.
Tuh kan Opi terus, Opi terus.
Aku tuh pacar kamu. Aku lagi kesakitan kayak gini, kamu ngomongin Opi terus.

kamu mau kasih jalan pesen aku
kamu mau kasih jalan pesen aku
Udah aku mati aja di sini.
Gak ada yang nolongin.
Om kan sudah bilang.
Jaga Laura dengan baik.
Baru aja kemarin masuk rumah sakit.
Tangannya di gips, kakinya di gips.
Sekarang udah masuk rumah sakit lagi.
Rangga, Rangga.
Kamu tuh bisa nggak sih jagain Laura?
Iya.
Akhirnya datang juga kamu, Rangga.
Pembangunan sekolah sudah masuk tahap persiapan lahan.
Target kita sih tahun depan ini bangunan udah selesai.
Jadi sekolahan bisa langsung beroperasi.
Secepat itu ya, Wak?
Kita harus berburu dengan waktu dan kesempatan.
Terus saya harus gimana?
Kamu tinggal tanda tangani ini saja nih.
Masalah teknis biar Uwa yang tangani.
Sisanya Om Sultan yang pegang.
Kalian di sini?
Kakak Fikri ke mana?
Opi pergi gara-gara kita ya.
Opi gara-gara kita ya pergi.
Tika janji Tika nggak akan.
Opi pergi bukan karena kalian.
Ya udah, gini ya.
Kakak bakal bawa Kak Opi ke sini.
Pulang ke rumah ini lagi.
Tapi kalian jangan sedih lagi ya.
Kok kipasinnya berhenti sih?
Sakit. Au. Rangga! Iya, Non. Non, nyari.
Nyariin Rangga ya? Surti, Rangga mana sih?
Aduh, udah pulang barusan, Non.
Kok dia nggak bangunin aku sih?
Aduh, nggak tahu. Tadi kayaknya kelihatannya buru-buru.
Mungkin ada perlu.
Udah cepet pergi sana, pergi, pergi.
Iya, permisi, Non.
Sakit kayak bebek.
Saya nggak nyangka, ternyata jauh lebih gampang dari dugaan kita sebelumnya.
Iya, Mas. Anak itu masih benar-benar tolol.
Sekolahan buat anak-anak miskin biasa aja, nggak perlu bagus-bagus.
Harus disesuaikan dengan kondisi mereka.
Ya betul itu, Mas.
Karangganya nggak ada, Kak.
Emang dia ke mana?
Nggak tahu, Kak. Karangga lagi nyari kopi.
Mumpung kita lagi nunggu, kalian bantu aku dulu ya.
Bantuin apa, Kak?
Udah, kita ke atas dulu yuk.
Slowly.

Dengerin aku baik-baik, oke?
Aku tuh baru kecelakaan, jadi badan aku sakit-sakit.
Jadi kalian kalau anak baik harus pijitin aku, oke?
Dengerin dulu.
Kalian tuh pas 4 orang.
Jadi Tika, pijitin pantat bagian kiri.
Ruslan pijitin pantat bagian kanan.
Abdul, pijitin kaki bagian kiri.
Dan Didi pijitin kaki bagian kanan.
Aduh.
Banget. Wait, wait, it's impossible.
Barbie itu kentutnya nggak ada yang bau.
Kalian pasti hidungnya salah nyium.
Aduh, tapi sumpah, Kak.
Kentut kakak tuh bau banget kayak bunga bangke.
No, no, no, no, no, no.
Kalau di luar negeri, kentut Barbie itu dijual sebagai perfume.
Jadi kalau kalian hirup, kalian bakal wangi sepanjang hari.
Hah, masa sih, Kak?
Tika juga pengen dong, Kak, wangi kayak kakak.

Pi, ke mana sih, Pi?
Loh, kamu kenapa? Wajah kamu kok pucat banget?
Enggak apa kok, Bu.
Ya, tapi muka kamu kayak orang ketakutan gitu.
Enggak, tadi di tikungan itu ada anjing gitu.
Jadi dikejar-kejar sama anjing.
Perasaan ibu di sini nggak ada yang melihara anjing kok.
Anjing lepas mungkin kali, Bu.
Apa sih?
tapi itu dia
Apa gue salah lihat ya?
Enggak, itu pasti Opi.
Tapi kalau Opi kenapa dia lari?
Kok berhenti sih pijatnya?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.